Lagi, pemerintahan Presiden Joko Widodo memberi karpet merah bagi wajib pajak yang belum mengikuti program tax amnesty.
Ataupun yang juga sudah mengikuti.
Dalam kesempatan kedua kali ini, pemerintah memberi keleluasaan bagi wajib pajak untuk melaporkan hartanya yang belum masuk dalam surat penyertaan harta.
Atau SPH atau juga surat pemberitahuan tahunan ataupun SPT tanpa denda jika segera melapor.
Seperti apa tepatnya keringanan pajak tersebut?
Momentumnya berapa bulan sebelum akhir tahun 2017? Satu bulan sebelum berakhir tahun 2017, pemerintahan Joko Widodo melalui Kementerian Keuangan, Menteri Keuangan, Ibu Sri Mulyani mengeluarkan lagi pelonggaran atau kemudahan bagi Anda melalui revisi Peraturan Menteri Keuangan nomor 118 tahun 2018, dan ini adalah berkaitan dengan yang akan saya utarakan ya.
Jadi bagi Anda yang sudah mengikuti tax amnesty atau Anda juga yang belum, ini ada kesempatan kedua.
Jadi menjelang akhir tahun 2017, satu bulan, 2 bulan lagi menjelang, 1-2 bulan menjelang akhir 2017.
Pemerintah punya target penerimaan pajak kan gitu, dan tampaknya masih shortfallnya masih begitu besar.
Maka dikeluarkanlah aturan ini dengan harapan ini akan menjadi sebuah.
Pintu masuk yang baik ya. Semoga ke depan juga beberapa di tahun 2018 juga bisa jadi lebih baik.
Seperti apa kemudahan pajak?
Karena ini tidak, kementerian tidak sepakat ini disebut sebagai tax amnesty.
Maka kita menyebutnya sebagai pengampunan pajak.
Well, ya, pengampunan pajak, kemudahan pajak mungkin ya.
Kita lihat, ini ada beberapa sanksi administratif bagi Anda, baik peserta maupun bukan peserta.
Jadi ada dua hal, peserta tax amnesty dan yang bukan peserta tax amnesty.
Seperti apa kemudahan yang diberikan oleh pemerintah seperti ini?
Bila Anda saat ini belum melaporkan ataupun Anda ingin mendapatkan.
Memiliki penghasilan dan Anda merupakan peserta tax amnesty.
Jadi ini salah satu bentuk ya second window yang disebut oleh pemerintah.
Ini bagi peserta tax amnesty.
Bagaimana dengan non tax amnesty?
Tidak mengikuti program tax amnesty.
Bisa juga ini dia syaratnya, kita lihat ya.
Kali 24 bulan, jadi 2 tahun, 2 kali.
Jadi artinya ini per bulan plus pembayaran pajaknya gitu.
Kalau kita mengacu pada tarif normalnya, bagaimana dengan masing-masing wajib pajak?
Jadi wajib pajak itu ada wajib pajak pribadi, wajib pajak ataupun.
Individu ya, ada wajib pajak badan, kemudian ini individu ataupun tertentu.
Ini adalah batas maksimalnya.
Jadi terbuka. Mulai saat ini bila Anda ingin melaporkan Anda punya tambahan penghasilan.
Sebelum petugas pajak menemukan bahwa Anda kurang bayar nih, ada aset yang belum Anda laporkan.
Nah, ini pemerintah membuka jalan bagi Anda yang mau bertobat.
Jadi mau melaporkan gitu bahwa daripada ketahuan mendingan saya lapor aja langsung.
Karena ini sudah ada payung hukumnya dan Anda bisa memanfaatkan payung hukum ini.
Selanjutnya apalagi insentif yang diberikan lagi oleh pemerintah.
Ini lagi ya, ada bea balik nama ya.
Bagi Anda peserta teks amnesti, mungkin Anda belum mendapatkan yang disebut dengan SKB ya.
SKB itu adalah surat sebentar.
Jadi kalau kita lihat ini adalah biaya balik nama.
Jadi bila Anda memiliki peserta amnesti, khususnya untuk amnesti.
PPH, pajak penghasilan baik nama tanah dan bangunan itu sekarang dibebaskan ya.
Jadi kan misalnya banyak keluhan Anda susah melakukan balik nama, sekarang nggak ada biaya sama sekali.
Jadi Anda bisa langsung ya, Anda bisa langsung untuk mendapatkan SKB ataupun melakukan juga balik nama tersebut atas aset yang sudah Anda laporkan.
Dan yang menarik lagi adalah bagaimana Dirjen Pajak ini juga memberikan keleluasaan bagi Anda.
Untuk bisa mendapatkan tanpa denda itu dengan syarat melampirkan SKB ataupun juga SKP yang Anda miliki ya.
Jadi tidak dikenakan biaya untuk balik nama ya.
Lalu selanjutnya kita lihat SKB yang belum banyak dimanfaatkan ya.
Surat keterangan bebas maksudnya ya.
SKB itu surat keterangan bebas.
Jadi kalau Anda sudah pegang surat keterangan bebas ketika Anda ikut amnesti.
Dan ada juga SKB yang ditolak yaitu 6.200.
Artinya masih ada wajib pajak yang potensial lagi untuk mengajukan surat keterangan bebasnya sebanyak 150.
Kalau misalnya sudah mendeklarasikan bahwa Anda kurang bayar dan lain sebagainya.
Dikalikan 151 ribu yang potensial.
Kemudian dikalikan dengan denda ataupun juga pembayaran sesuai dengan formulasi yang ditentukan oleh Kementerian Keuangan.
Artinya kan ada tambahan ya untuk penerimaan pajak pemerintah.
Dan tidak hanya itu.
Artinya pemerintah begitu gesit, begitu berpikir keras.
Bagaimana instrumen apa yang akan digunakan agar penerimaan pajak yang shortfall-nya sehingga saat ini masih relatif besar bisa ditutupi.
Apabila masyarakat ditarik dengan program pengampunan pajak lagi.
Jilid kedua. Ini artinya adalah follow up dari tax amnesty maupun juga yang tidak mengikuti tax amnesty kali ini bisa ikut.
Meskipun angkanya sejumlah pihak mengatakan terlalu kecil dan lain sebagainya.
Tapi paling tidak niat ataupun juga kita apresiasi.
Instrumen yang dikeluarkan pemerintah utamanya untuk memberikan kemudahan, kelonggaran bagi masyarakat wajib pajak yang ingin segera manfaatkan momentum ini.
Dan bagi pemerintah sendiri ini merupakan pintu masuk potensi penambahan penerimaan negara dan tentunya untuk pembangunan nasional.